Kapal Perang Republik Indonesia KRI Bima Suci tiba di markas Komando Armada 2 Surabaya, Jawa Timur.
Setelah berlayar selama 100 hari mengelilingi enam negara.
Inilah kapal latih buatan Spanyol pengganti KRI Dewa Ruci.
Jumat pagi 9 November, KRI Bimasuci tiba di dermaga Ujung Surabaya, Jawa Timur.
Selama 100 hari berlayar, KRI Bimasuci singgah di 8 kota di 6 negara.
Kapal latih buatan Spanyol ini membawa 210 personel, yang 100 di antaranya Taruna Akademi Angkatan Laut.
Mereka dilatih berlayar menggunakan petunjuk astronomi.
Dan mengoperasikan kapal secara manual tanpa mesin dengan memasang layar yang ada di kapal.
Kedatangan KRI Bimasuci disambut langsung oleh Panglima Komando Armada II,
Laksamana Muda TNI Mintoro Yulianto dan keluarga Taruna.
Nah, ini suatu pelayaran yang melatih untuk
Para taruna Akademi Angkatan Laut ini memanfaatkan pelayaran astronomi.
Jadi memanfaatkan bintang tanda-tanda referensi di laut untuk posisi mereka di samudera.
Di samping itu juga mereka belajar pelayaran visual.
Dengan menggunakan alat-alat yang di kapal.
Kemudian tanda-tanda visual di darat.
Dengan metode pelayaran datar ini sangat penting bagi mereka.
Karena mereka ini pelayaran kapal latih yang memang fungsinya untuk itu.
Pelayaran KRI Bimasuci ini merupakan pelayaran astronomi.
Kapal melaju dengan memanfaatkan metode perhitungan astronomi dan tanda visual.
Berada di laut selama lebih dari 3 bulan dan hanya mengandalkan layar.
Taruna diharapkan semakin mencintai laut Indonesia.
Serta mendapat ilmu pengetahuan tentang pelayaran.
Pengalaman paling menarik adalah kami ikut Sailor Regatta.
Itu kami berlayar dari Yeosu, South of Korea, Korea Selatan.
Situ kami bagaimana caranya kami.
Bekerja sama untuk mengembangkan seluruh layar.
Dan selama pelayaran dari Yesu ke Vladivostok itu.
Kami hanya menggunakan air, tidak menggunakan mesin sama sekali.
KRI Bimasuci dibuat di galangan kapal Vigo, Spanyol.
Memiliki 26 layar yang bisa dikembangkan dengan kecepatan hingga 17 knot.
Kapal ini mengemban misi diplomasi dan budaya.
Ardia Putri, Surabaya.
sebagai pasuna webaar dan pengevil setelah cowsoknya di tusuk tangan soekarno
dan mereka juga kedah sang peeling pukul pakaian puedeng kehendak adventures